Dahulu kala di kerajaan Lunaville, hiduplah putri cantik bernama Selena.
Dia terlahir dari raja dan ratu yang sangat murah hati.
Selena dicintai semua orang. Dia diperlakukan seperti jimat keberuntungan.
Oh, yang mulia, kau selalu membantuku seperti teman dekat.
Padahal aku hanya gadis biasa.
Ah, hentikan itu. Kita semua sama di dalam diri kita.
Putri Selena suka melukis hal-hal mistis dan juga magis.
Ular dan singa. Keren kan?
Ah, kalau kau berkata begitu.
Suatu hari, Selena jatuh.
Kota dan kerajaan lainnya bekerja keras untuk menemukan obat terbaik untuknya.
Tapi tidak ada yang berhasil.
Selena, buka matamu.
Hari-hari berlalu, tapi tiba-tiba suatu hari.
Selena bangkit dari tempat tidurnya seolah tidak terjadi apa-apa.
Hah, itu tidur yang nyenyak.
Ayo, Gini. Ayo keluar sebentar.
Berjalan-jalan di sekitar taman dan para pekerja tercengang.
Aku akan memberitahu ratu.
Pekerja itu pergi menemui ratu.
Aku tidak percaya ini.
Anda bisa melihat keluar, Yang Mulia.
Ratu melihat Selena di taman.
Dia berlari ke arah Selena dan memeluknya erat.
Oh, aku sangat khawatir.
Selena tidak menyadari apa yang terjadi padanya.
Tapi kerajaan langsung merayakannya dan pesta besar disiapkan untuknya.
Apa yang terjadi?
Oke, jadi inilah penjelasannya.
Kau sakit dan aku tidak tahu kenapa kau terlihat bingung.
Saat itu adalah pesta kerajaan dan ruang makan diisi dengan makanan lezat.
Selena lapar sehingga dia mengambil segalanya untuk dirinya sendiri dan mengunyahnya.
Ya ampun, sayang, pelan pelan.
Ibu, aku lapar sekali. Aku tidak bisa menahan diri.
Tapi kau hampir memakan semua yang ada di meja, sayang.
Dan, kita bahkan belum memulainya.
Oh tidak, Selena.
Ayo pergi saja, ya.
Ibu, ayah, terima kasih untuk makanannya yang lezat.
Gini membawa Selena ke kamarnya.
Kau baru saja makan 10 menu.
Aku masih lapar.
Oh tidak, apa ini yang kupikirkan?
Aku akan mengambilkan jus vampir.
Iya, hanya itu satu-satunya pilihan.
Gini keluar dan mengambilkan Selena jus vampir.
Dan setelah dia meminumnya.
Aku akhirnya kenyang. Terima kasih, Gini.
Kenapa kau selalu dramatis?
Jadi kau salah satunya.
Selena, kau adalah vampir.
Ya, benar. Dan kau burung hantu.
gini aku sudah selesai makan jus vampir
Dan kau merasa kenyang.
Manusia bahkan tidak bisa menyentuhnya.
Hore, jadi aku adalah vampir, haha.
Matamu merah saat kau bangun tadi. Seharusnya aku.
Baiklah, aku pergi sekarang.
Selena berjalan ke cermin.
Dan dia tercengang.
Kulitnya pucat, matanya merah, dan taringnya tumbuh panjang.
Gini, prank apa yang kau mainkan?

Pasti ada cara untuk memperbaikinya.
Mungkin aku harus duduk di bawah sinar bulan.
Selena yang malang mencoba cara yang sia-sia untuk kembali normal.
Apa yang aku lakukan?
Dia sangat kesal.
Tiba-tiba, sebuah tangga di belakang kastil menarik perhatiannya.
Dia pergi ke sana untuk menjelajah.
Itu adalah ruang buku antik.
Saat Selena membaca sekilas, dia menemukan buku keluarga.
Keluarga Femchester memiliki satu vampir yang lahir setiap 4 generasi.
Mereka sebagian besar ditakdirkan untuk menjadi keji.
Tiba-tiba, Selena dikelilingi oleh kelelawar.
Dari mana kalian berasal?
Ya, aku kelelawar.
Dan ini teman-temanku yang lain, kelelawar.
Wow, kau tidak punya nama?
Kami menggunakan klik, kalian manusia tidak dapat mendengar kami.
Yang mengejutkanku, sepertinya aku vampir.
Oh, jadi kau generasi keempat.
Itu Mark, Douglas, dan Ken.
Ayo, ayo bermain-main sebelum matahari terbit.
Selena dan para kelelawar berkeliaran di kota.
Selena melihat kelelawar-kelelawar ini mengerjai semua orang di kota.
Selena, lihat dan pelajari, oke?
Segera mereka terbang ke tebing.
Mereka melihat rusa putih cantik duduk di sana.
Sekarang giliranmu, vampir. Ganggu dia.
Aku tidak bisa.
Hah, jangan terlalu lemah begitu.
Vampir dimaksudkan untuk membuat masalah. Terima nasibmu.
Selena berjalan menuju rusa itu. Dia memperhatikan rusa itu terluka.
Oh, rusa malang itu terluka. Aku akan merawatnya.
Selena secara ajaib menyembuhkan luka rusa itu dan membantunya bangkit.
Selena terkejut dengan kekuatannya.
Kau punya jiwa yang baik.
Cahayanya bersinar terang dan dia berubah menjadi pria tampan.
Jangan sembunyikan dirimu. Aku sendiri adalah manusia serigala dan aku tahu kau adalah vampir.
Aku melihat kau dengan kelelawar. Mereka mencoba mempengaruhimu.
Kau tadi seekor rusa.
Ah, itu tadi kejahilan para penyihir konyol.
Ya ampun, bangunkan aku dari mimpi buruk ini.
Kami semua para makhluk pernah begitu. Kami juga tidak menerima identitas kami. Ayo.
Biar aku tunjukkan.
Edwin membawa Putri Selena ke pondok tidak terlalu jauh, tempat tinggal banyak makhluk.
Wow, jadi semuanya.
Makhluk makhluk ini adalah makhluk yang baik, tapi masyarakat tidak menerimanya karena penampilan mereka.
Orang-orang takut berada di dekat mereka. Beberapa dari mereka terpengaruh secara salah.
Kita semua punya sisi positif. Sekarang aku takut untuk memberitahu orang tuaku tentang diriku.
Jangan, kita tidak tahu apa yang akan terjadi.
Hai semuanya, apa keahlian kalian semua?
Aku bisa mengangkat barang terberat. Aku bisa melihat masa depan.
Jadi, jadikan keterampilan kalian sebagai kekuatan dan kita akan berhasil melewati Lunaville. Sudah waktunya kita diperlakukan setara.
Ya, percayalah, akulah sang putri.
Dorongan Selena membuat semuanya mempercayai kemampuannya. Segera, banyak makhluk beralih untuk membantu dan bersikap baik.
Putri Selena melakukan tugas kerajaannya di siang hari, dan setelah tidur siang, dia pergi menemui makhluk luar biasa yang dia motivasi dan dia latih.
Tidak lama kemudian, semuanya menjadi percaya diri, bahagia, dan merasa bangga pada diri mereka.
Terima kasih telah membantu kami, Putri.
Kalian tidak perlu mengatakannya. Lagi pula, aku hidup selamanya.
Edwin, aku pikir sudah waktunya untuk memberitahu orang tuaku. Aku rasa mereka akan memahamiku.
Jika menurutmu demikian, silakan. Kami semua di sini untuk mendukungmu apa pun yang terjadi.
Selena kembali ke kerajaan.
Gini, dari mana kau?
Aku pergi menemui anak anakku.
Kau punya anak?
Banyak. Ayo makan malam sekarang.
Keluarga itu duduk di meja makan.
Selena sayangku, ayah dengar kau sering keluar rumah akhir-akhir ini.
Shh, tidak apa-apa, sayang. Aku tahu kau sakit.
Dan sekarang kau membutuhkan waktu.
Ibu, bukan itu. Ada sesuatu yang ingin kukatakan.
Ibu, setelah aku bangun dari sakitku, aku merasa seperti orang yang berbeda. Tapi ternyata aku vampir.
Oh, jadi itu sungguh terjadi?
Oh, aku tahu itu akan terjadi suatu hari.
Maksudku, kau keturunan keempat dan kami telah diperingatkan tentang hal itu.
Apa kau melakukan hal-hal jahat di luar?
Tidak sama sekali, Ayah. Sebenarnya, aku ingin memberitahu sesuatu yang lain.
Selena menjelaskan bagaimana dia bertemu banyak makhluk mitos dan mengubah perspektif mereka menjadi lebih baik.
Raja dan ratu tercengang dan terkesan.
Sayangku, aku bangga padamu atas apa yang kau lakukan. Begini.
Keluarga kerajaan kita juga merahasiakannya dari kota karena kita tidak tahu bagaimana reaksi dari kota.
Tapi kita bisa mengubahnya.
Olehmu. Kami akan mendukung kerja kerasmu.
Bawa makhluk makhluk itu ke kerajaan besok. Kita akan mengadakan pertemuan.
Keesokan harinya, kerajaan dipenuhi oleh makhluk-makhluk mitos. Para penjaga dan pekerja berusaha membiasakan diri dengan hal itu.
Orang orang Lunafil, aku persembahkan putriku untuk kalian yang akan mengambil alih pidato hari ini.
Putri, Putri, Putri.
Orang-orang terkasih, aku Selena Femchester, Putri Lunaville.
Sudah lama aku merasa terganggu.
Karena kita memperlakukan makhluk mitos dengan buruk. Kita abaikan mereka dan perlakukan mereka sebagai penjahat.
Mereka makhluk yang baik hati. Masyarakat kita telah lama menganggap mereka buruk dan aku ingin mengubahnya.
Mereka juga bisa menjadi baik. Mereka dapat membantu dan kita dapat hidup berdampingan.
Diskriminasi terhadap mereka tidak akan ditoleransi lagi di bawah pengawasanku.
Karena aku sendiri adalah vampir.
Aku beruntung dan mendapat kehormatan punya orang tua yang menerimaku apa adanya.
Awalnya aku juga takut. Tapi inilah saatnya kita berhenti bersembunyi.
Kami tidak berbeda. Bagaimana jika ada Minotaur jahat?
Ya, manusia juga ada yang jahat, kan? Makhluk jahat akan dihukum. Sama seperti orang jahat.
Aku setuju dengan apa yang dikatakan Putri.
Ya, aku juga.
Kota mulai bertepuk tangan dan semua orang bersuka cita atas peraturan baru itu.
Putri Selena gembira melihat penerimaannya. Kota memberi makhluk-makhluk itu kesempatan.
Aku juga punya rahasia.
Gini berkilau dan berubah menjadi burung hantu yang agung.
Hah? Aku Eli. Aku menjadi hewan peliharaan.
Bagi keturunan vampir keempat di keluarga ini.
Aku melatih semua untuk kebaikan. Namun, aku gagal karena para vampir terpaksa berubah menjadi jahat atau diasingkan.
Tapi kau beruntung dan juga berani. Aku senang nasibnya telah berubah.
Tunggu, biar aku cerna ini. Gini, maksudku, Ellie, kau selalu ada untukku dan...
Aku akan selamanya berterima kasih padamu.
Dan Selena tetap bahagia bersama Eli, keluarganya, dan teman-teman makhluknya.
Semuanya berakhir baik-baik saja, bukan?
Tapi hei, ini hanyalah awal dari perjalanan yang luar biasa.